Setelah sempat dilarang selama masa pandemi,
Tahun ini pemerintah Kota Bandung mengizinkan masyarakat untuk merayakan pergantian tahun.
Namun, masyarakat diminta tidak melakukan perayaan secara berlebihan.
Dan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Demi keamanan dan kenyamanan,
Pemkot Bandung juga mengimbau warga untuk tidak melakukan konvoi.
Menyalakan petasan serta kembang api.
Sementara terkait rencana Car Free Night dan pembukaan alun-alun di malam tahun baru,
Pemkot Bandung menyatakan hal tersebut masih dalam pertimbangan.
Ya, dengan pihak terkait lah, dengan kepolisian, di internal kita juga lagi dibahas di Sub, Satpol PP, DPKP juga, terus DLH juga kan harus siap juga, kan besoknya pasti produksi sampahnya mungkin banyak, jadi masih dikoordinasikan lah. Tapi jika diperbolehkan nanti pengawasannya gimana, Pak? Ya kita ya kan nggak bisa kita awasi sendiri ya.
Tentunya kita menghimbau juga masyarakat tadi.
Silahkan melaksanakan perayaan pergantian tahun.
Tapi dengan tertib, kondusif gitu ya.
Adanya pelonggaran aturan perayaan malam tahun baru.
Disambut baik pelaku pariwisata seperti hotel.
Salah satu hotel di kawasan Gatot Subroto misalnya.
Sudah menyiapkan agenda seperti gala dinner dan hiburan.
Menjelang pergantian tahun.
Selain harus mengantongi izin dari Satgas COVID kewilayahan,
Pengelola hotel pun harus mengikuti sejumlah aturan.
Untuk penyelenggaraan acara di malam Tahun Baru.
Yang pasti tetap melaksanakan protokol kesehatan.
Kemudian yang kedua, menyediakan sarana dan juga prasarana.
Dalam rangka mendukung perilaku hidup sehat ya.
Maksudnya dengan protokol kesehatan ini.
Kemudian ketiga, karena pada saat kita mengajukan surat itu.
Ada jumlah ataupun capacity.
Yang kita ajukan ke Satgas Covid itu harus dipatuhi.
Berarti tidak boleh over capacity.
Kemudian yang ketiga, kalau misalkan kita melanggar.
Poin-poin tersebut akan ada sanksi pastinya dari petugas.
Selama libur Natal dan Tahun Baru,
Pemkot Bandung menyiagakan petugas gabungan.
Yakni 250 personel Dishub untuk membantu pengaturan lalu lintas.
Serta 525 personil Satpol PP yang disebar di berbagai titik.
Masyarakat pun diminta tidak kendor dalam menerapkan protokol kesehatan.
Mengingat hingga 27 Desember, angka kasus aktif COVID-19 di Kota Bandung
Mencapai 365 kasus. Laisa Nisa, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.